Indonesia akan menghadapi tiga tantangan, yakni ketidakpastian global,
Percepatan pertumbuhan ekonomi dan revolusi industri melalui teknologi digital.
Perry Warjiyo membawa tantangan tersebut untuk memajukan ekonomi nasional.
Menjaga stabilitas serta pendorong pertumbuhan.
Apa strategi dan tantangan Perry Warjiyo untuk menjaga stabilitas?
Dan mendorong akselerasi pertumbuhan ekonomi. Komisi 11 DPR telah memutuskan Perry Warjiyo sebagai
Gubernur Bank Indonesia terpilih dan Dodi Budi Waluyo sebagai Deputi Gubernur Bank Indonesia terpilih untuk masa jabatan 2018-2023. Ada 7 strategi yang akan dijalankan Perry Warjiyo untuk menjaga stabilitas dan mendorong akselerasi.
Pertumbuhan ekonomi dan tantangannya saat memimpin bank sentral. Kebijakan suku bunga yang ditetapkan harus mampu menjaga inflasi serta sesuai sasaran di 3,5 plus minus 1%.
Intervensi di pasar valuta asing dan pembelian surat berharga negara.
Untuk menjaga stabilitas nilai tukar.
Saat ini terdapat 547 tim pengendali inflasi daerah.
Dengan bantuan Pusat Info Harga Pangan Strategis.
Selain itu, Bank Indonesia akan memperkuat klaster pangan strategis.
Untuk mengendalikan inflasi.
Ada 550 UMKM unggulan yang bisa diperluas.
Dengan dukungan Bank Indonesia.
Untuk pemberdayaan ekonomi kerakyatan dan UMKM.
Pengembangan sistem pembayaran dapat dilakukan dengan gerbang pembayaran nasional.
Untuk interkoneksi antar perbankan.
Tahun lalu sudah terdapat 63 ekonomi pesantren yang sudah berjalan.
Peri akan meningkatkan 100% untuk kolaborasi industri makanan dan kosmetik halal.
Jadwal pertemuan rutin tidak hanya membahas kondisi ekonomi dan kebijakan Indonesia.
Penguatan organisasi dan sumber daya manusia menjadi bagian penting.
Di mana harus ada delegasi wewenang yang jelas.
Sinergi perencanaan agar program bisa dikerjakan bersama sehingga ada efisiensi anggaran.
Tak hanya itu, ada tiga tantangan yang harus dihadapi Indonesia.
Perry menyebutkan menjaga stabilitas ekonomi di tengah ketidakpastian keuangan global.
Kepastian ini terkait langkah Amerika Serikat dan negara maju lainnya.
Yang telah melakukan normalisasi kebijakan moneter dan peningkatan suku bunga.
Selain itu, mempercepat pertumbuhan ekonomi menjadi 6% pada 5 tahun ke depan.
Dan tantangan terakhir memanfaatkan revolusi industri keempat dengan teknologi digital.